Sehari setelah peristiwa pemerkosaan dan pembunuhan balita berusia 2,5 tahun di Bogor,
Polisi berhasil menangkap pelaku.
Pelaku mengaku sempat panik saat mengetahui korban meninggal dunia.
Pelaku nekat menyimpan jasad korban di lemari.
Sebelum akhirnya dibuang di halaman belakang rumah.
BD, pelaku pemerkosaan dan pembunuhan balita di Bogor, Jawa Barat,
Sehari-hari bekerja sebagai buruh pembuat batako.
Pelaku yang masih berusia 25 tahun ini mengaku tertarik.
Pada fisik korban meski usianya masih balita.
Awalnya pelaku mengajak korban dan ketiga temannya untuk menonton televisi di rumah.
Saat tiga teman korban pulang lebih dulu.
Pelaku akhirnya memperdaya korban di dua ruangan yang berbeda.
Di hadapan polisi, pelaku mengaku sempat panik saat mengetahui korban tidak bernafas lagi.
Jasad korban kemudian dibungkus kain spray dan disimpan di lemari.
Sebelum kemudian dibuang di halaman belakang rumah.
sehingga kemudian terjadi penyakit yang menyebabkan penyakit tersebut
sehingga kemudian terjadi penyakit tersebut
Ya.
Tersangka ini, si saudara BD ini juga ikut nyari dia pura-puranya.
Ikut nyari-nyari dia, sampai keluar, nyari ke empang segala macam.
Tidak ketemu, bahkan malam harinya dibuat pengajian di rumah.
Untuk mendoakan agar anak itu bisa kembali.
Si BD ini juga ikut berdoa juga, ikut melakukan pengajian juga.
Polisi masih mendalami kasus ini.
Sementara pelakunya terancam hukuman maksimal 20 tahun penjara.
Beni Akbar, Bogor, Jawa Barat.